Dua peleton personil BRIMOB yang didatangkan dari Jayapura langsung membantu pengamanan.
Di beberapa titik lokasi massa pasca rusuh.
Usai demo tolak daerah otonomi baru yang terjadi pada Selasa 15 Maret lalu.
Warga Kota DKI terlihat telah melakukan aktivitas mereka kembali.
Dan suasana terpantau kondusif.
Di lokasi puing ruko yang terbakar masih terpasang garis polisi di puing bangunan.
Kapolda Papua Irjen Polisi Matius D. Fakhiri menjelaskan.
Dengan penambahan pasukan dari Brimob Polda Papua akan membantu melakukan penyisiran.
Di beberapa lokasi rusuh untuk dapat mengetahui jumlah lokasi yang sempat menjadi amukan massa saat rusuh kemarin.
Aksi demo yang berakhir rusuh mengakibatkan dua orang warga meninggal dunia.
Dan dua warga lainnya mengalami luka-luka.
Serta dua anggota Polres Yahukimo yang juga mengalami luka-luka.
Khususnya Ibu Kota DKI dan Yahukimo secara keseluruhan.
Tadi penyampaian dari Bapak Kapolres bahwa sudah kondusif.
Sementara rencana pemerintah pusat melakukan pemekaran wilayah Provinsi Papua.
Disambut baik oleh Bupati Merauke.
Hal ini disampaikan pada Rabu siang di Jakarta.
Bupati Merauke Romanus Mbaraka menilai.
Pemekaran wilayah dapat mempercepat pembangunan infrastruktur di wilayah Merauke.
Selama ini luasnya wilayah merupakan hambatan.
Secara totality kami sangat setuju untuk pemekaran ini dapat dilakukan dan dipercepat.
Karena berbagai alasan yang prinsipil tentang pelayanan masyarakat.
Juga tentang pelaksanaan pembangunan dan penyelenggaraan pemerintahan.
Mengingat luasnya wilayah Papua,
Pemerintah pusat berkoordinasi dengan pemerintah Papua dan Kabupaten Jayawijaya.
Akan melakukan pemekaran wilayah.
Dimulai dari pemekaran desa, pemekaran kecamatan, dan pemekaran kabupaten.
Tim Liputan CNN Indonesia.